Masalah ini berpengaruh sangat besar dalam kehidupan Mbak.
Rumah tangga Mbak apalagi.
Mbak mencoba untuk ikhlasin.
Dan berpikir Mbak masuk penjara itu Mbak anggap udah sebagai penyucian dari dosa-dosa Mbak.
Tapi untuk kali ini mbak gak bisa.
Mbak harus mempertahankan rumah tangga Mbak.
Sepertinya orang ini ada kaitannya dengan Ibu Elsa.
Kalau saya sampai ketahuan.
Saya harus kembalikan uang 500 juta ke Ibu Elsa.
Sedangkan uang kan sudah saya pakai.

Untuk beli rumah, modal usaha, dan juga biaya berobat Alika.
Pak, tunggu Pak. Pak, Pak Sumarno, tunggu.
Tidak.
tunggu nanti urick
kisah yang ter pixel
kisah yang ter pixel
Mendingan saya pulang saja. Biar istri saya saja yang nemenin Alika di dokter.
Tenang Elsa, tenang.
Ini ada apa sih sebenarnya ngajak ketemuan di sini?
Sekarang kamu jawab, Mbak.
Kenapa anting itu ada di rumah Angga?
Mbak, Nino udah kasih tahu kan ke lo.
Kalau gue nggak pernah ke sana.
Dan anting itu bukan punya gue. Itu punya mama.
Papa salah berarti.
Gak mungkin papa salah lihat.
Karena papa sendiri yang nemenin mama untuk beliin anting ini buat kamu.
Dan Mbak juga udah nemuin bukti lagi Elsa.
Mbak telepon orang.
Dan dia punya bukti.
Kalau dia melihat mobil warna merah.
Yang keluar dari klaster.
Di hari pembunuhan.
Sekarang Mbak minta kamu untuk jawab jujur.
Masalah ini berpengaruh sangat besar dalam kehidupan Mbak.
Rumah tangga Mbak apalagi.
Mbak mencoba untuk ikhlasin.
Dan berpikir Mbak masuk penjara itu Mbak anggap udah sebagai penyucian dari dosa-dosa Mbak.
Tapi untuk kali ini mbak gak bisa.
Mbak harus mempertahankan rumah tangga Mbak.
Mbak.
Mbak akan cari bukti itu.
Kenapa ada yang ngeliat gue?
Kalau sampai ada yang lihat mobil gue.
CCTV cluster kan hari itu lagi rusak.
Jadi nggak ada bukti.
gak ada bukti
Gak ada.
Lo ada foto mobilnya kayak apa?
Ada bukti video rekamannya?
Iya nih gue kasih tahu ya, Mbak.
Mobil merah itu bukan cuma gue doang yang punya.
Lagian gue juga udah ngejelasin semuanya.
Semuanya ke polisi.
Lagi mama juga udah kasih kesaksian.
Kalau gue itu ada di rumah.
udah lah mbak
Udahlah, Mbak.
Deket juga enggak.
Punya masalah juga enggak sama dia.
Tapi kamu yang bilang sendiri kalau kamu hamil sama Roy.
Makanya Mbak temuin kan?
Sekarang gini aja deh.
Gue akan kenalin temen model gue.
Ayah dari bayi itu.
Gue hamil sama dia, bukan sama Roy.
Kehamilan itu bukan suatu bercandaan ya, Elsa.
Udah deh, Mbak.
Lu tuh, gue tau lu tuh lagi stres.
Lagi stres kan lo karena berantem sama mertua lo?
Suami lu keluar kan dari rumah.
Tapi asal lo tau ya.
Caranya nggak kayak gini.
Bukan berarti lo bisa nuduh gue seenaknya.
Gak bisa gue lama-lama di sini.
Aku gak percaya sama penjelasan kamu, Elsa.
Tapi masalah aku gak punya bukti.
Raymond belum sampai ya?
Udah jam segini lagi.
Gue tungguin aja kali ya.
Paling dikit lagi juga nyampe.
Selamat datang, Pak.
Ini menunya.
Mau pesen apa?
Saya pesan americano satu aja.
Itu aja dulu ya.
Gua udah sampai di Sparrow Cafe.